Agak tinggi, putih, 30 tahunan. Iya, Pak, ada. Boleh tahu belanja
Diapers. Tunggu, tunggu, tunggu. Kalau memang.
Surya bilang Ricky bersama Elsa, apa itu?
Sama bersalin atau jangan.
Ton. No? Udah selesai, mah? Udah? Toiletnya? Kamu mau ke toilet juga? Enggak, ini lagi ngeliat ternyata banyak barang-barang.
Beli apa ya buat Rena, Ma?
Kalau baju balita anak perempuan sebelah sana.
Ini semua buat bayi-bayi.
Mama anterin ya.
Mending gue cabut dari sini.
Daripada jadi masalah.
Loh, itu kayaknya Ricky.
Ini dong. Bu Sarah. Gimana?
sebenarnya race ringgtver seperti ini erat erat terbaik
Ya kan ya. Ini kan suasananya lagi.
Jangan murung gitu dong, Ma.
Karena aku sedih liatnya.
Aku boleh tanya sesuatu sama mama gak?
Elsa pernah cerita sama mama gak sih?
Soal temennya yang di.
Di tempatnya dia yang.
Elsa pernah cerita soal itu.
Dan ternyata Elsa bilang.
Adi itu adalah Randy.
Cuma waktu itu mama gak terlalu kepikiran.
Terus mama pernah ketemu sama temannya Elsa itu nggak?
eh pernah sih
mama pernah ketemu sama dia
Mama pernah ketemu beberapa kali.
Kok pas banget ya?
Namanya sama kayak nama sekretaris almarhum Papa Hartawan.
Mama ada fotonya nggak?
Mama punya fotonya.
Aku boleh lihat?
Jadi fotonya itu ada di.
Yang kamu kasih hadiah.
Buat Elsa itu loh.
Ada di situ, ada di rumah tapi kameranya kan?
Loh, berarti ada foto Jesse.
Di kamar Elsa.
Gawat kalau Mbak Sarah atau
Mas Surya kasih ke Andin dan
Nino sama mama kok lama banget.
Kok malah belanja?
Kan tadi mau cari Elsa kita.
Ya kan ini toko bayi sama anak anak, Pak.
Jadi keinget Rena, sekalian aja belanja.
Ini juga dibantuin mama kok.
Kita kan belum pernah beliin baju buat Rena.
Tadi juga Nino yang pilih-pilih, bukan Mama kok.
Ricky di sini, Pak.
Papa ngeliatnya dari mobil.
Sekilas pas papa mau samperin.
Mau turun, mau nyamperin dia.
Dia udah keburu pergi ke mobil.
Ricky dari toko bayi ini.
Ricky belanja juga di sini, Pak?
Iya, dia bawa kantong belanja juga banyak.
Loh, no, kok dia malah masuk, Ma?
Tunggu aja, Pak.
Ya Pak, ada yang ketinggalan?
Tadi ada laki-laki yang belanja di sini.
Orangnya agak tinggi.
Putih, 30 tahunan.
Iya, Pak, ada.
Boleh tahu belanja apa?
Perlengkapan bayi, Pak.
Diapers, popok, dot, sabun mandi.
Sama handuk bayi juga.
Diapers? Tunggu, tunggu, tunggu.
Kalau memang benar Papa Surya bilang Ricky bersama Elsa.
Apa itu artinya?
Elsa mau bersalin.
Makasih, Mbak, ya.
Kamu kenapa masuk lagi, Noh?
Enggak, Pak, cuma mau mastiin aja.
Tadi aku konfirmasi sama kasir.
Kasih bilang memang benar ada laki-laki yang belanja perlengkapan bayi.
Popok bayi, diapers.
Dot.
Papa Surya pernah bilang kalau Elsa itu bersama Ricky.
Jangan-jangan memang benar.
Ricky belanja itu buat kebutuhannya Elsa.
Mau bersalin atau.
Kalau gitu kita nggak usah ngecek ke Sungai Cipandewanya, Pak.
Cek ke rumah sakit atau puskesmas yang ada di sekitar daerah situ, Pak.
Tapi kenapa harus rumah sakit sih, No?
Ya kalau seandainya Ricky udah belanja perlengkapan seperti itu.
Ada kemungkinan Elsa ya bisa aja dirawat di situ.
Kenapa Nino bisa ada di Bandung ya?
Apa Tante Sarah cerita ke Nino soal Elsa?
Tante Sarah kan takut kalau Elsa masuk penjara lagi.

Tolong dijalanin rencananya, ya.
Ya udah kalau gitu saya tunggu ya emailnya.
Baik, makasih.
Kok makan di sini, Om?
Gak enak, Mas, kalau di dalam lagi makan soalnya.
jesse lagi sibuk apa sekarang
Sorry ya, dia nggak bisa datang.
Kemarin itu saya udah sempat ceritakan ya kalau yang nyulik Andin itu Iqbal.
Gak gila dia.
Iqbal menculik Andin itu sepertinya ingin membungkam saya.
Karena waktu itu saya sempat pasang penyadap di rumahnya Iqbal.

Kalau
Masang penyedap.
Waktu itu saya sempat dengar.
Ada orang yang datang ke rumah Iqbal.
Dan benar sesuai dugaan saya, Om.
Iqbal ini punya bos.
Apa maksudnya Al cerita ini?
Apa dia sedang memancing reaksi saya?
Dan waktu itu saya sempat dengar.
Pembicaraan antara Iqbal dan bosnya.
Saya dengar suara bosnya.